Hari ini aku seneng banget.
Cowok paling keren di sekolah ngajakin aku pulang bareng.
Padahal ada sejuta cewek loh yang ngantri buat pulang bareng dia.
Tapi dia milihnya aku.
Gue bakal balas perbuatan lo.
Dan ini cara yang paling oke.
Mana sih anak-anak? Awas loh.
Mumpung nggak ada, mendingan curi makanan aja.
Nggak ada anak-anak sinting tuh.
Kapan?
opi kurang aja
Kok tangannya juga asin lagi habis bersihin kamar mandi.
Tristan deketin itu, orangnya tuh bener-bener aneh dan dia tuh susah ditebak.
Kadang dia jutek.
Tapi kadang juga dia baik.
Perempuan itu ya, Tristan.
Memang harus seperti itu.
Makanya kamu tuh harus pinter-pinter ngambil hati.
Kayak papa dulu.
Ngedeketin mama ya seperti itu.
Bentar ya, Ma.
Ma, tadi apa sekilas dengerin omongan Mama sama Tristan.
Katanya Tristan lagi deket sama perempuan.
Ma, Papa kan udah bilang sama Mama.
Tristan itu mau Papa jodohin sama anak temennya Papa.
Iya, Mama tahu.
Tapi kan perempuan yang didekati sama Tristan ini paling juga cuma cinta monyet.
Nanti kalau sudah lulus juga pada lupa.
Tuh kan, cinta monyet, hati-hati bisa berlanjut.
Pak, perjalanan Tristan kan masih panjang. Papa nggak usah khawatir.
Ma, pokoknya Papa nggak mau tahu. Papa nggak mau gagal ya perjodohan anak kita nanti.
Iya, Papa nggak usah khawatir.
Mumpung sepi, ini kesempatan bagus untuk aku balas dendam sama Opi.
Piagam jelek itu aja dipajang.
Ih, norak banget sih.
Ah, jelek banget sih kamarnya.
Udah jelek, belagu lagi.
Bagusnya juga kamar pembantu gue.
Wah, nggak ada apa-apa.
Ini pasti mama papanya Opi.
Payah nih, nggak ada apa-apa.
Ini nih yang aku cari.
Hari ini aku seneng banget.
Soalnya Tristan, cowok paling keren di sekolah ngajakin aku pulang bareng.
Padahal ada sejuta cewek loh yang ngantri buat pulang bareng dia.

Gue bakal balas perbuatan lo.
Dan ini cara yang paling oke.
Opinya udah berangkat kerja.
Terus kamu di sini ngapain?
lagi baris baris kamarnya wopi

Si Opi tumben nggak ngerapin tempat tidurnya.

Udah deh kalau gitu nanti aku bilangin kamu yang beresin.
Kamu kan tahu Opi nggak suka sama aku.
Nanti kalau kamu kasih tahu dia ngomel lagi sama aku.
Iya juga sih.
Oh ya, tadi kamu dapat salam dari Abdul.
Udah aku ke dapur dulu ya. Aku lapar.
Selamat banget, yes.
Lo nemuin diarinya tuh Ratu Gembel?
Iya, terus tau nggak yang lebih dahsyat lagi?
Yaudah cepetan lo bacain ke gue sekarang ya.
Lo gak akan marah kalau gue jual HP lo.
Aduh, oke, gini.
Pokoknya lo ntar siang gue tunggu sama anak-anak di kafe tempat kita biasa ngumpul, oke?
Ngapain kamu senyum-senyum?
Kamu ditunggu di ruangannya Pak Ronald. Dipecat kali.
Bapak pasti mau pecat saya ya?
Opi, Opi, siapa yang bilang seperti itu? Masa kamu dipecat?
Justru saya manggil kamu ke sini karena saya mau ngucapin terima kasih sama kamu.
Kamu sudah bersedia menampung Laura dan juga mendidiknya di rumah kamu.
Ya, memang Laura itu sudah saya usir dari rumah.
Tapi Pi, bukan berarti saya tidak sayang sama Laura. Justru karena saya sayang sama dia, saya ingin dia belajar dan dia tahu bahwa cari uang itu susah.
Dan saya yakin sekarang dia sudah merasakannya. Kamu harus bantu saya. Tolong didik Laura sampai dia betul-betul mengerti bagaimana caranya hidup mandiri.
Sebagai tanda ucapan terima kasih saya sama kamu, mulai bulan depan gaji kamu saya naikin.
Tapi, Pi, kamu bantu saya ya. Tolong kamu didik terus Laura sampai jadi orang.
Kalau dia ngelawan, kamu lawan aja. Jangan takut.
Ya udah, kalau gitu kamu kembali kerja lagi, Gi.
Ya, Pak. Terima kasih.
Akhirnya sekarang gue tahu gimana keadaan kucing gembel satu itu.
Ini kesempatan emas gue untuk kerjain dia.
Laura. Yes. Aduh, Laura lama banget sih.
Ren, lo yakin gak sih kalau Laura tuh bakal datang?
Ya, gue yakin aja dia bakal dateng.
Awas ya kalau Laura nggak datang.
Sorry guys, gue telat.
Soalnya tadi susah sih cari ojeknya.
Tinggal di comberan sih.
Oh ya, ups, lupa, minta 5.000 dong untuk bayar ojeknya.
Ampun, miskin banget sih lo. Masa 5.000 aja gak punya? Ih.
Laura tuh bener-bener jadi lady of the poor ya.
Gila tuh anak, masa 5.000 aja nggak punya?
oh ya tuhan
Aku
Sampai jumpa.
saya juga ingin berterima kasih
Aku.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
jika ada kesempatan lebih baik
Sampai jumpa.